Ke pemerintah daerah Bogor, gimana dia? Saya menghormati.
Aturan, tapi saya lebih menghormati aturan Allah.
Saya suami harus menghargai istri saya.
Andang Wijaya, pengemudi yang aksinya viral di media sosial ini,
Selasa siang menjalani pemeriksaan intensif di ruang Reskrim Polresta Bogor Kota.
Kota Bogor, Jawa Barat, usai dijemput paksa di rumahnya Senin malam.
Di hadapan petugas, ia mengaku hilaf lantaran emosi melihat istrinya ditegur.
Akibatnya, ia terancam pasal berlapis tentang perbuatan melawan petugas.
Serta melanggar undang-undang karantina kesehatan.
Saya melakukan pemeriksaan, memang dia mengakui perbuatannya.
Bahwa dia memang khilaf.
Sebenarnya kalau secara aturan tetap salah.
Karena dia melakukan perlawanan kepada petugas yang sedang melaksanakan tugasnya.
Sementara itu, pemerintah Kota Bogor mengimbau seluruh lapisan masyarakat.
Mentaati aturan PSBB selama diberlakukan.
Warga juga diminta meningkatkan disiplin demi menekan penyebaran COVID-19.
Untuk kebijakan di mobil itu jelas, pengemudi di depan, penumpang di belakang.
Kalau dibolehkan suami istri boleh berdampingan, bagaimana dengan taksi online?
Ya kan sulit, tidak mungkin.
Jadi saya minta semua sadar bahwa ini bukan untuk menyulitkan.
Ini untuk menyelamatkan sebanyak mungkin manusia.
Jadi agar dipahami, agar ditaati untuk menjaga sama-sama.
Sebelumnya pengemudi mengamuk setelah kendaraannya dihentikan.
Paksa petugas gabungan checkpoint PSBB di Jalan.
Raya Empang, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu lalu.
Ia kemudian melontarkan kalimat ancaman lantaran menolak imbauan petugas.
Agar sang istri pindah ke kursi belakang.
Petugas juga sempat menegur penumpang kendaraan lantaran tak mengenakan masker.
Tim Liputan CNN Indonesia.